Kan abang udah makan, kok balik lagi?
Abang bukan mau makan, abang mau ngajak jalan-jalan.
Terserah lo mau nonton, mau makan.
Ke Tanah Abang juga boleh, asal lu jangan belanja.
Abang kenapa sih kok tiba-tiba baik?
Kagak, abang tadi cuma mikir.
Udah lama kita kagak jalan-jalan.
Itu loh, sinetron yang tiap hari diputar malam-malam.
Oh, memangnya sinetron yang kemarin akhir episodenya gimana?
Itu, istrinya akhirnya pergi dari rumah.
Karena ndak tahan.
Suaminya marah-marah terus.
Oh, saya indah menonton.
Habisnya sinetron sampai 3 jam.
Sudah keburu ngantuk.
Lo deh.
ya udah dong
Kontrakan.
Bu Nur. Minta.
Mau dijual. Loh, kenapa? Babe kan baru beli mobil. Kok sudah dijual lagi? Itu Bu Nur, Babe ingin pergi haji.
Jadi lu mau lihat kontrakan sama dalamnya, di? Boleh atuh, Beh.
Iya. Ele ele rumah ini yang mau dikontrakinnya, Beh? Bukan.
Tutup, gue serem liatnya.
Kamu dari mana aja, Jak?
Makan, gue sebel.
Mungkin kurang piknik, Jak.
Coba ajak jalan-jalan atuh, Jak.
Bang, buburnya satu ya.
Emang kenapa, Be?
Oh, udah aja tawarin sama Haji Murod.
Siapa tahu dia mau, Be.
Agak ada yang lain apa?
Enggak, udah kerja.
Kerja di mana?
Depan situ tuh.
Rumahnya di mana?
Wah, jauh tuh.
Kalau kerja naik apaan?
Ada pasti nanya-nanya terus.
Ya udah tuh.
Tapi beliin saya gorengan 5 ya.
Ya Allah, Tis.
Mendingan gue beli kopi saset terus gue bikin kopi sendiri.
Bikin aja sendiri.
Udah makan, kok balik lagi? Abang bukan mau makan, abang mau ngajak jalan-jalan. Jalan-jalan ke mana? Terserah. Lo mau nonton, mau makan. Kata abang juga.
Kita jarang, Bang, jalan-jalan.
Ayo, mau gak jalan-jalan?
Enggak ah, tadi banyak kerjaan, Bang.
Mas ngojek nggak?
Yang, ayo kita jalan-jalan.
Abang habis bikin salah ya?
Lu nuduh sembarangan aja.
Mau jalan-jalan kagak?
Kalau kagak, abang mau ngojek lagi.
Lo lihat dah dalamnya.
Eleh, eleh, lumayan juga, Beh.
Berapa luasnya ini teh, Beh?
3 kali 3, Di.
Listriknya berapa, Beh?
Besar juga.
Mau kagak?
Ya, mau nanya dulu si Entis.
Ya udah atuh.
Sana sekarang.
Mau ke mana lu?
Eh, mbak, mbak.
Eh, sini dulu.
Enak aja main makasih aja ongkosnya.